Puluhan warga desa Cilangari, Kabupaten Bandung Barat dilaporkan keracunan pada Minggu malam.
Diduga warga menyantap makanan nasi kotak dari sebuah acara. Beberapa jam kemudian sejumlah
Warga mengalami gejala keracunan seperti sakit perut, mual, hingga muntah-muntah. Mereka pun harus
Dirawat di puskesmas setempat. Bahkan ada juga yang dirujuk ke beberapa rumah sakit untuk penanganan.
Lanjutan. Kesakitan. Yang dirasain perut sakit. Iya. Itu pas udah makan, sebenarnya makannya makan apa sih, Bu? Makan tumis. Tumis. Yang.
Di Rajaban. Tumis apa itu? Bihun sama kentang. Selasa siang, dua warga di antara sekitar 70 korban.
Keracunan meninggal dunia setelah sempat mendapatkan pertolongan medis.
sejauh ini aparat desa desa yang menyebabkan penyakit tersebut tersebut dihuni dan menyebabkan
Desa dan kepolisian masih belum bisa memastikan penyebab warga mengalami keracunan.
Segalanya, kalau seandainya wabah ini terjadi dari makanan, semua yang makan pasti.
Terjadi, tapi banyak yang makan tidak terjadi. Untuk penyebab belum kami dari.
Pihak kepolisian belum bisa memastikan, namun demikian kewajiban kami, tugas kami.
Pihak kepolisian adalah melakukan proses penyelidikan atas peristiwa yang terjadi ini.
Kedua jenazah telah dimakamkan di TPU Desa Cilangari.
Sedangkan kasus keracunan massal ini masih dalam penyelidikan petugas kepolisian. Tresna Pamungkas.